Joget bumbung merupakan kesenian tari yang paling populer di masyarakat Bali.
Nanti pada saat pelaksanaannya di akhir bulan ini bisa jauh lebih cepat.
Masyarakat di tanah air.
Kita menghadapi ini ya, memastikan bahwa kebutuhan pertama itu terpenuhi karena permintaan pasti meningkat.
Wah, penasaran ya nikmatnya berbuka dengan bacang jando.
Karena kan perkembangan terakhir tuh.